Terima kasih Anda masih bersama kami.
Sebuah lahan bekas tambang batu kapur biasanya dianggap sebagai tempat tak berguna dan dibiarkan terbengkalai.
Namun berkat sentuhan kreatif, sebuah tambang kapur di Tuban berhasil disulap menjadi wahana wisata menarik.
Selain spot dengan panorama tebing, di lokasi ini pengunjung juga bisa menikmati aneka wahana menguji adrenalin.
Bekas penambangan batu kapur di Desa Tuwiri Kulon, Kabupaten Tuban belakangan ini berubah wajah menjadi jujukan lokasi wisata eksotis dan menarik bagi para wisatawan dari berbagai daerah.
Bagaimana tidak, area bekas tambang kapur yang dulunya gersang kini disulap menjadi wahana wisata aneka wahana bernama Tebing Pelangi.
Di lokasi tebing pelangi ini, Anda bisa menikmati spot foto tebing tinggi serta sejumlah wahana yang menguji adrenalin.
Salah satunya wahana yang cukup digemari adalah skybike.
Wahana satu ini menyuguhkan permainan dengan mengendarai sepeda melayang di antara tebing-tebing kapur.
Meski terlihat menegangkan, pengunjung tidak perlu khawatir karena skybike sudah dilengkapi dengan standar keamanan.
Saya lihat ya di Tuban ini banyak sekali bekas tambang yang tidak terpakai, yang terbengkelai dan akhirnya menjadi lahan yang gersang dan tandus.
Sehingga saya bekerja sama dengan beberapa.
Tim untuk mereklamasi tempat ini menjadi tempat yang berguna.
Untuk bisa menikmati lokasi tebing pelangi ini, Anda cukup membeli tiket seharga Rp15.000 per orangnya.
Bagaimana? Anda tertarik?
Dion Fajar Arianto, Tuban.